Polemik terkait renovasi Jakarta International Stadium untuk Piala Dunia U17 terus bergulir.
Kritik PSSI terkait pembangunan JIS yang tak sesuai standar FIFA mendapat tanggapan dari PT.
Jakarta Propertindo atau Jakpro. Menurut Jakpro, JIS sudah sesuai dengan standar FIFA dan dirancang
Oleh Buro Happold, yakni perusahaan yang terbiasa membangun stadion-stadion besar di dunia. Menanggapi
Pernyataan Jakpro, Buro Happold selaku perusahaan jasa desain, rekayasa, dan konsultasi asal Inggris.
Membantah keterlibatannya dalam pembangunan JIS. Dalam keterangan resmi Buro Happold, pihak Jakarta
Konsultindo atau Jakon meminta untuk dibuatkan panduan desain serta jasa konsultasi mulai Desember 2018.
Hingga Maret 2019. Namun, hasil tinjauan perusahaan mengidentifikasi beberapa aspek.
Yang ternyata tidak sesuai dengan panduan konsep desain orisinal.

Sebelumnya, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono bersama Ketua Umum PSSI Erick Thohir.
Dan PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono telah meninjau langsung kondisi JIS. Hasilnya, ada
Tiga persoalan JIS yakni akses masuk, area parkir, dan rumput lapangan yang diklaim tidak sesuai.
Standar FIFA. Di sisi lain, perwakilan FIFA yang enggan disebutkan namanya kepada CNN.
Indonesia.com mengaku belum pernah menginspeksi Jakarta International Stadium. Menurut FIFA,
Hingga kini PSSI juga belum menyodorkan daftar stadion yang akan menjadi venue Piala Dunia U17.
Senin sore, Ketua Umum PSSI Erick Thohir menyebut akan menyodorkan setidaknya 8 nama stadion.
Kepada FIFA. Terkait renovasi, Erick menjelaskan perbaikan dilakukan lebih awal dengan pertimbangan.
Ketepatan waktu meski pihak FIFA belum datang ke Indonesia. Saya rasa gini loh, polemik JIS sudah selesai lah, ya. Pak Anies sudah bicara.
Ini adalah aset Indonesia. Silakan untuk direnovasi. Saya juga udah bicara, ini jangan.
Isu politis. Ini isu kita ingin mensukseskan U17. Toh ya banyak stadium pun dia sedang.
Direnovasi. Nah, tetapi yang kita dorong ke FIFA itu 6 sampai 8 stadion. Nah, nanti FIFA-nya datang. Cuman kan kita
Mau dengan persiapan hanya 3 bulan, dengan hanya persiapan 3 bulan, ya tiba-tiba FIFA datang, kita belum.
Siap untuk renovasi. Nah, ini yang kita jaga gitu. Sebelumnya Erick Thohir menyatakan Jakarta
International Stadium akan menjadi salah satu lapangan sepak bola yang diajukan kepada FIFA.
Untuk menggelar Piala Dunia U17 yang akan digelar pada November mendatang. Tim Liputan CNN Indonesia.